Berbicara soal kopi, kopi ternyata memiliki sejumlah manfaat.
Salah satunya adalah menjaga konsentrasi.
Karena itu kopi dibutuhkan sebagai ransum tambahan aparat militer.
Agar mudah dan praktis, kini sudah tersedia kopi dalam bentuk gel.
Yang tahan lama dan bisa dibawa dalam operasi militer selama berbulan-bulan.
Dalam setiap operasi atau pertempuran, tentara tak hanya butuh persenjataan mumpuni.
tetapi juga logistik atau ransum yang memadai.
Selain makanan berat, asupan tambahan diperlukan untuk menunjang operasi tempur.
Salah satunya kopi.
Kopi diketahui memiliki sejumlah manfaat, di antaranya menjaga konsentrasi,
Meningkatkan kewaspadaan, hingga memperbaiki suasana hati.
Namun, ngopi di tengah operasi tempur tentu mustahil dilakukan.
Biasanya para prajurit membawa minuman energi.
Tapi kemasannya tidak praktis dan gampang rusak.
Belakangan ini, ada kopi dalam bentuk gel.
Yang lebih mudah dibawa-bawa.
Perusahaan pembuatnya melakukan riset selama 2 tahun sebelum mengeluarkan produk ini.
For those 2 years, we've been giving it to Kopassus, we've been giving it to Brimob.
We've been giving it to the Marines, Marinir, and they've been using it in Papua New Guinea, in wherever they have their operations. So we've been getting feedback from them based on their use.
Of the product. Okay, some people, they want it stronger, some people, they want it sweeter. How they want it packaged.
The packaging we have now was at the request of the Kopassus. Oh, The Kopassus asked exactly for this formation, so it fits within their sleeve.
Kopi gel terbuat dari kopi murni yang diolah menjadi sari pati kopi atau espresso.
Selanjutnya, espresso tersebut diolah menjadi bentuk gel.
Setiap 5 liter espresso bisa memproduksi 160 bungkus kopi gel.

Ini kan memang dibuatnya kan awalnya memang dari espresso.

Kopi murni gitu ya.
Nah, itu kopinya dapat dari mana aja?
Kami dapetin kopi dari Aceh, Jawa, dan berbagai daerah lainnya yang di Indonesia. Gitu.
Jadi memang kerjasama langsung sama petani ya, beli. Iya.
Beli langsung. Kami beli langsung dari petaninya langsung.
Terus kemudian ini kan udah espressonya kemudian tadi dibikin nih. Iya.
Terus kemudian dikumpulin.
Kemudian proses untuk bikin jadi gelnya itu gimana?
Kalau proses itu rahasia kami.
Tapi nantinya
Akan menjadi coffee gel ini yang siap diminum.
Kayak gimana sih?
Coba boleh dilihat nggak?
Ini dengan tekstur jelly kayak begini tuh dia bisa awet ya.
Jadi dia bisa buat dibawa misalnya sama tentara
Kami emang khususkan untuk prajurit kita yang sedang lagi tugas.
Nah, ini packagingnya.
Juga ini emang harus rapet gitu kan.
Nggak boleh bocor.
Tidak boleh bocor.
Misalnya kalau kecemplung ke air nggak boleh kemasukan air.
Ini packagingnya itu dari aluminium foil.
Jadinya kena air pun tidak masalah.
Terus ini juga presanya kuat.
Oh, rasanya kuat. Iya. Oke.
Jadi bisa tahan lama lah.
Kopi gel ini bisa bertahan selama 9 bulan dalam kondisi segala cuaca.
Cocok digunakan dalam operasi militer.
Setiap bungkus mengandung 70 mg kafein.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.